Kalau menghitung hari jelang Lebaran, klinik kecantikan akan ramai dikunjungi oleh para wanita agar tampak semakin cantik, glowing, apalagi yang belum dapat jodoh ya.
Itu jadi waktu yang tepat untuk bisa show off.
Tapi ternyata tak hanya sebagai perawatan khusus, filler dan tanam benang menjadi salah satu metode kecantikan masa kini.
Nah, ini peminatnya yang menjamur membuat banyak yang menawarkan jasa filler dan tanam benang.
Tapi sayangnya tidak semua kredibel. Ini yang kalau Daniar pakai kredibel.
Ya?
Oh enggak ya, ini asli ya. Saya tidak pakai apa-apa.
Oh asli, tapi ini seperti apa prosedur yang aman? Berikut liputannya untuk Anda.
Ingin cantik dengan injeksi tidak lagi dianggap hal tabu.
Suntik filler salah satu yang kian diminati. Hopefully it's not too bad.
Satu suntikan mampu merubah estetika wajah jadi lebih sempurna.
Sebenarnya kalau misalkan untuk filler sendiri tuh sebenarnya bukan untuk ninggiin ya.
Jadi tuh kayak filler tuh untuk memperbaiki postur-postur yang seperti tadi aku bilang.
Kayak mulut aku tuh di bagian atasnya.
Lebih tipis dibanding bagian bawah.
Jadi aku tambahin filler di atas aja sedikit sama di bagian cekungan sini.
Udah itu aja. Kalau misalnya tanam benang, aku juga melakukan tanam benang sih di hidung.
Metode ini bisa optimal tentu jika dilakukan dokter yang berpengalaman dengan prosedur yang tepat.
Kita bisa dilihat ada beberapa tahap.
Pertama kita akan melakukan pembersihan wajah dulu.
Kemudian nanti kita langsung melakukan tindakan seperti pengolesan anestesi krim.
Penggambaran polanya itu sendiri.
Berfungsi sebenarnya untuk mengarahkan kita atau membantu kita mengarahkan benang yang nanti akan masuk ke dalam wajah.
Setelah dilakukan penggambaran, kita melakukan tindakan antiseptik.
Terjadi suasana steril di wajah.
Setelah disterilkan, kita suntikan dengan anestesi suntik.
Supaya lebih baal sehingga kita masukin benangnya, pasien sudah tidak terasa sakit lagi.
Semuanya kita lakukan sesuai dengan kebutuhan.
Tidak berlebihan dan tidak kekurangan. Waspada terhadap filler online atau oknum yang menawarkan jasa.
Prosedur yang salah. Alih-alih menjadi cantik, malah cacat yang didapat. Material buatan ataupun material dari badan kita sendiri. Nah, kalau yang dari badan sendiri kita bisa pakai fat, pakai lemak misalnya. Itu bisa dipakai sebagai filler atau PRP yang dibekukan gitu, yang direbus ya, sehingga jadi seperti menyerupai filler.
Itu yang dari alami, dari badan. Nah,
Kalau yang beredar di umum, yang awam tahu, filler itu terminologi yang merujuk kepada hyaluronic acid misalnya.
Secara materi itu aman ya dok ya?
Secara materi itu aman sebenarnya, cuma penempatannya yang keliru menjadi tidak tepat gitu.
Perawatan estetika wajah menjadi solusi untuk wanita masa kini, bermanfaat sekaligus beresiko.
Selalu kritis terhadap segala metodenya dan pilih dokter yang kompeten. Yesi Pasha, Jakarta. Gosh. Okay, now take a look.